Kebakaran toko kelontong di Jalan Seroja, Medan Sunggal, Sumatera Utara terjadi pada Rabu pagi.
Api yang berasal dari bagian belakang toko di lantai 1 dengan cepat menyebar dan membakar barang dagangan.
Selain itu, api membakar tabung gas 3 kg di dalam toko dan bensin yang dijual eceran.
Warga sekitar mencoba memadamkan api dengan air, namun kobaran api semakin besar dan merembet ke lantai dua.
Petugas yang datang ke lokasi langsung menjinakkan api.
Dalam peristiwa kebakaran ini, satu orang meninggal, yaitu anak pertama pemilik toko.
Petugas pun mengevakuasi jenazah korban ke Rumah Sakit Bina Kasih Medan.
Dia meninggal bukan karena terbakar, tapi karena menghirup asap.
Apinya dari lantai 1. Jadi setelah terbakar, dia terbakarnya kan di depan.
Dia naik ke lantai 2 untuk menyelamatkan diri.
Polisi dan petugas pemadam kebakaran masih mencari penyebab utama kebakaran.
Di Semarang, Jawa Tengah, kebakaran lapak relokasi Pasar Johar di kawasan Masjid Agung Jawa Tengah, Jalan Pelabuhan Ratu, Semarang terjadi pada Rabu malam.
Menurut warga, api pertama kali muncul di Blok F4 kios pedagang buah.
Tak sampai setengah jam, api dengan cepat menjalar ke sejumlah kios lain bahkan ke 8 blok.
Sementara itu, petugas mengerahkan 10 unit mobil pemadam kebakaran.
Dan dua mobil water cannon Polda Jawa Tengah ke lokasi.
Upaya pemadaman sempat terhambat lantaran banyaknya barang yang mudah terbakar.
Seperti perabot plastik dan pakaian yang tersimpan di dalam kios.
Akibat kebakaran ini sekitar 500 kios pedagang ludes dilalap si jago merah.
Masalahnya apa? Saya jam 6 seperempat itu dikasih tahu orang saya sudah disemprot nggak bisa.
Pak, ini ada berapa ruko, Pak, yang jenengan tahu?
Sementara ini yang kena F1 sampai 9.
Itu jumlahnya berapa? Ratusan ya, Pak?
Sampai berita ini diturunkan, belum diketahui penyebab terjadinya kebakaran.
Tim Liputan CNN Indonesia.